Permintaan maaf saya bantuin untuk bersihin karpetnya kali ya. Allahu Akbar. Ngapain sih? Ya Allah ya Rabbi. Ulala. Wow. Ayo. Mau nanya, ini kamar santri apa bandara?
Semua gunting dikumpulin begini, kayak orang mau naik pesawat.
Haikal, besok Pak D sendiri yang akan memotong rambut kamu sebelum masuk kelas.
Padahal kan bukan aku yang bawa komik itu.
Jadi aku yang dihukum kan?
Afwan Butet, kalau emang kamu yang bawa komiknya, ngaku aja.
Iya, betul tuh Butet kata Ayu.
Nah, kalau kamu ngaku bisa aja kan hukumannya lebih ringan, Butet.
Jadi kalian itu percaya ya sama aku ya?
Ya, tak percaya.
Bukan yang gak percaya, tapi.
Kalau yang ngumpetin itu di bawah kasurku.
Kok kamu berantakin lagi sih sampahnya?
Tak peduli aku.
Gak usah kayak gitu juga kali.
Kasihan teman-teman yang lain.
Kal, mendingan kamu ke tukang cukur aja deh.
Soalnya nanti kalau kamu dipotong sama Pade sama Ustadz Musa.
Kamu dipitakan pasti, betul tidak?
Betul tuh kal.
Kalau pitaknya itu makin banyak.
Itu mau gak mau harus digundulin.
Biar pitaknya itu semuanya hilang.
Pakde kan kesel sama kamu.
Kalau Pakde nih yang nyukur.
Terus guntingnya pakai gunting rumput.
Gimana lu kak?
Itu mah namanya sungguh.
Baru gini dong.
Copot semua rambut.
Itu kan Pakde aku.
Tadinya mau sih ke tukang cukur.
Tapi males ah, jauh.
Pokoknya Pak De.
Kita harus menemukan Haikal cepatnya.
Kita cukurin tuh.
Kok bukan yang ngepel?
Malah tidur tiduran di sini?
kalian suruh bersihin halaman masjid
Haikal.
Mereka dorong sama Haikal.
Oh gitu ceritanya?
Padahal saya pengen cukur, Pak Ustadz.
Yang berani naruh komik itu.
Di bawah kasurku itu.
Dan sekarang aku waktunya.
Aduh, kalian tuh gimana sih?
Masa pada nggak tahu?
Semalam komik aku itu.
Diambil sama Positi.
Terus kamu kena hukuman dong.
Ini tuh cerdas.
Jadi tadi itu.
Di bawah kasurnya Butet.
Sudah kuduga.
Yang sudah taruh komik itu.
Tahu nih sembarangan.
Tinggal kasih tahu.
Sebaiknya kamu menyerah.
Tempat ini sudah dikepung.
Segala sudut di pondok pesantren Kunanta ini.
Sudah kami awasi.
Sebaiknya sekarang kamu keluar.
Dan angkat kaki.
Serahkan rambutmu sama Pakde.
Biar pada potong semuanya.
mana aja dia
Rumput-rumput bergoyang.
kok pade dosa disitu
Jadi positai siram.
Eh.
Tempatnya sini kebau.
Ih,
Aku mau buru-buru.
Kita buru-buru, Kak. Yaudah, kita sweet, oke?
Yaudah, aku menang, aku paling banyak. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Maaf ya, Pak ya. Maaf ya, Ustadz ya. Ya, Butet, ah, ke mana rupanya kau?
Ini Pak De sudah tua masih saja teraniaya seperti ini.
Astagfirullahaladzim, Haikal. Ini karpet baru dijemur, kenapa diinjek-injek, hei? Ya udah.
Lipat saya. Ya. Ayo, ayo, ayo. Aduh, maaf Ustadz ya, maaf ya. Ustadz Musa apa deh? Aduh, gimana sih? Kenapa sih?
Segala ah. Haikal kabur, takut. Rambutnya pengen potong.
Tapi dari tadi ini kita kejar Haikal, bukannya ketangkep, malah kita jatuh.
Nabrak, jatuh, nabrak, jatuh, gitu aja terus.
Ya gimana gak mau nabrak jatuh, orang main lewat-lewat aja, permisi dulu kayak salam dulu kayak apa dulu kayak gitu.
Klakson. Mau kita mah angkot. Lagi di sini ada karpet di sini kok ada karpet.
Tengah jalan saya juga bingung.
Saya baru mau ngelipet karpetnya, Ustadz. Ustadz main bablas-bablas aja.
Yaudah, maaf kalau begitu saya bantuin sebagai permintaan maaf saya bantuin untuk beriin karpetnya kali ya.

Lagi ngelipet karpet, Ustadz minggir dikit. Iya.
Lihat-lihat dong Ustadz belakang.
Haikal kabur, Haikal kabur, aduh.
Pakde, Ustaz Musa, ya Allah. Lanjutin lipet karpetnya.
Saya bantu kejar.
Assalamualaikum Ustazah.
Waalaikumsalam, Butet, kamu kenapa lari-lari?
Butet mau lapar.
Komik itu bukan punya Butet, Ustazah.
Oh, masalah komik.
Ya terus kalau bukan punya kamu, punya siapa?
Punyanya si Amalia, Ustazah.
Jadi tadi itu si Amalia.
Ngumpetin komik itu tadi di kasurku.
Ku dengar tadi dari si Najwa sama si Utami.
Ya ampun, Amalia.
nah itu orangnya ustadz jah
Itu orang.

Ustadz Musa sama Pakde udah mendekat.
Ulala, ke mana Haikal ya?
Perasaan saya mengatakan tadi dia lari ke sini.
Malah Haikal tadi ke sini.
Sekarang di mana dia? Nah, coba.
Perasaan Ustadz Ridwan gimana?
Perasaan saya juga bilang begitu.
Kalau gitu perasaan saya mengatakan bagaimana kalau kita cari Haikal ke tempat yang lain aja.
Perasaan saya setuju.
Sama. Yaudah, yuk kita cari yuk. Ayo.
Sebentar. Allah.
Perasaan saya mengatakan ada yang aneh.
Ada apa dengan perasaan Pak Ustadz?
Ternyata perasaan Pak Ustadz cuma sebatas sampah saja.
Perasaan saya mengatakan, kok ada sampah di sebelah tong sampah?
Kenapa nggak dimasukin aja ke dalam tong sampahnya?
Jadi Ustadz Musa ke sini cuma pengen buang sampah doang.
Perasaan saya meyakini bahwa kebersihan sebagian daripada iman.
Perasaan Pak Ustadz.
Yuk kita cari Haikal lagi.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Perasaan saya mengatakan di belakang ada suara orang.
Perasaan saya itu suara Haikal.
Kalau perasaan Ustadz Ridwan?
Perasaan saya juga denger.
Kalau gitu gimana kalau kita lihat bareng bareng ke belakang?
Satu, dua.